Kedua, pilihlah asuransi yang secara finansial sehat.
Atau kebun binatang itu tidak dapat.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
Apakah sekarang Anda siap untuk berinvestasi emas?
Salah satunya adalah subsidi silang dengan siswa siswa yang mampu mensubsidi kepada yang tidak mampu.
Dan juga pemerintah daerah, rumah sakit-rumah sakit yang ada di daerah sejauh ini?
Saya rasa sebenarnya sederhana sekali.
Dalam hal ini, orang tua tidak bisa bekerja sendiri.

Tadi ada lagi orang lain yang menabrak dari lingkungan istana.

Kekuatan pertahanan Indonesia di angka
Inilah fenomena manusia gerobak musiman dan pemulung dadakan di bulan puasa.
Sementara yang satu lagi definitif ceasefire.
Namun kita juga tidak memungkiri bahwa selama masa pandemi ini kan pasti ada yang mampu, ada yang tidak mampu.
Tapi emang sempet di PB Jarum?
Jadi begitu nasinya matang, dia sudah istilahnya prosesnya terhenti sebagian.
Sampai dengan sekarang ternyata memang.